Warga dan pedagang langsung menyemut saat.
Melihat rombongan presiden keliling pasar.
Tradisional di Kota Bogor, Jawa Barat.
Sambil membagikan bingkisan pakaian.
Presiden juga menyapa warga hingga
Keliling area lapak basah dan.
Blok Daging. Di lokasi tersebut.
Presiden mengobrol dengan sejumlah pedagang.
Untuk mengecek stabilitas harga.
Warga yang berdesakan di luar jalan.
Sempat berebut paket yang disebar.
Dalam aksi bagi bantuan jelang Lebaran ini,
Para pedagang mendapat paket sembako.
Serta uang tunai sebesar satu.
Juta rupiah. Modal. Modal berapa duit, Kang? Dua amplop, yang satu 300, yang satu 1,2. Tadi Presiden ngomong nggak sama Abang? Cuman ngomong buat modal jualan aja. Oh gitu. Gimana? Seneng nggak dapat bantuan? Alhamdulillah, lumayan, nggak nyangka buat beli baju lebaran. Oh, gitu. Nggak nyangka, nyangka nggak? Nggak. Usai keliling Blok
Daging, rombongan Jokowi lalu bertolak pulang kembali masuk Istana Bogor jelang waktu berbuka puasa. Di Tangerang, Banten, demi sembako murah, ratusan warga rela antri di tengah guyuran hujan di Bazar Ramadan kawasan Tiga Raksa Kamis siang.
Aksi saling dorong dan serobot antrean sempat terjadi lantaran warga khawatir kehabisan stok sembako murah.
Mau antri-antrian di sini.
sudah berapa jam bu gak antri di sini bu
Udah 3 jam. Udah 3 jam.
Untuk saat ini belum dapat ibu sembakonya ya?
Belum.
Kan masih panjang dong, Om, sampai belakang. Kalau ngomong-ngomong.
Rencananya, Bazar Ramadan ini akan terus digelar hingga satu pekan ke depan dengan tujuan membantu kebutuhan warga jelang Hari Raya Idul Fitri.
Antrean juga terjadi di Purwakarta, Jawa Barat.
Di sini ratusan warga berdesakan untuk dapat membeli minyak goreng dan daging sapi.
Aksi saling dorong dan serobot antrean sempat terjadi lantaran warga sudah mengantri sejak pagi hari, khawatir kehabisan stok sembako murah.
Akibatnya, seorang ibu nyaris terjatuh lantaran terdorong warga lainnya saat mengantri.
Aksi saling dorong terhenti setelah Satpol PP menertibkan warga.
Warga merasa kecewa lantaran membeli minyak goreng dibatasi hanya.
dapatkan cuma satu liter
Dapat.
Cuma 1 liter. Dapat 1 liter. Nggak bisa lupa.
Tim Liputan CNN.